Pertamina berhasil membukukan nilai tambah dan efisiensi biaya operasional hulu sebesar 1,8 miliar rupiah.
Besar sekali efisiensinya. Selama semester pertama 2016, maksud kami adalah miliar dolar Amerika tadi efisiensinya.
Capaian itu di atas target dampak finansial efisiensi yang sepanjang semester 1 2016 hanya dipatok sebesar 1.755 juta dolar Amerika.
Lantas, berapa besar dampaknya kepada kinerja keuangan? Saya berikan faktanya untuk Anda.
Lihatlah data berikut ini, kita lihat laba Pertamina terbesar kedua sebagai perusahaan migas terbesar.
Kita hanya di bawah Exxon Mobil dengan 3,5 miliar dolar Amerika untuk labanya.
Dan Pertamina ada posisi kedua, 1,8 miliar dolar Amerika.
Efisiensi di sisi hulu tampaknya menjadi kunci sehingga Pertamina berhasil meraup laba sebesar tersebut.
Kita menang atas Shell misalnya. Shell hanya bisa meraup

Sementara Petronas juga hanya 1,5 miliar dolar Amerika sepanjang semester pertama 2016.
It's a good news ya untuk perusahaan migas plat merah.
Kita lihat ini adalah laba Pertamina terbesar kedua di dunia, masih yang termasuk yang tadi.
PTT Group hanya 1,4 miliar dolar Amerika.
Sementara Chevron yang juga memiliki operasional di Indonesia merugi hingga 2,2 miliar dolar Amerika.
Sementara Pemex sendiri juga mengalami kerugian lebih dalam lagi, 8,1 miliar dolar Amerika.
Kini kita langsung pertumbuhan laba perusahaan migas di Indonesia nya.
Kita lihat di sana, Pertamina naik 221%.
Persen di tengah gejolak ekonomi, komoditas harga yang masih down seperti saat ini.
Pertamina the highest di antara semua perusahaan-perusahaan minyak.
Lalu kemudian diikuti oleh Pemex dengan 34%.
Kemudian penurunan justru dilakukan oleh PTT Group yang berasal dari Thailand.
Yang mengalami koreksi 4%.
Kemudian Exxon Mobil 62%.
Jadi Exxon tadi meskipun labanya besar, tapi secara pertumbuhan laba justru dia mengalami penurunan.
Lalu kita lihat Petronas juga turun 76%.
Chevron paling dalam 171% sepanjang semester pertama 2016.
Dan Pertamina 221% dengan efisiensi di sisi hulu.